Kelas 1, Candy kelas 2. Terus kakaknya.
Istimewanya bunga ini bisa dimakan atau disebut juga edible flower.
Nah, penasaran gimana perjalanan bunga ini mulai dari ditanam seperti ini sampai nantinya bisa dimakan?
Ikuti saya terus di Weekend Getaway.
Di salah satu kebun di daerah Cisarua, Bogor, Jawa Barat ini, penanaman edible flower dilakukan secara organik dan hidroponik.
Pada penanaman secara organik,
Media yang digunakan adalah tanah dengan campuran pupuk kompos, sekam, dan kokopit dari sabut kelapa.
Sedangkan hidroponik menggunakan media tanpa tanah.
Yakni rockwool atau serat seperti wool yang terbuat dari bebatuan vulkanis.
Di sini saya belajar proses menanam edible flower yang dimulai dari bibit maupun stek.
Penanaman dari bibit membutuhkan waktu tumbuh cukup lama.
Yakni 3 hingga 4 bulan.
Untuk bisa dipanen.
Namun masa hidupnya lebih panjang hingga 1 sampai 2 tahun.
Sedangkan waktu tumbuh stek lebih cepat sekitar 1,5 bulan.
Namun masa hidupnya pun lebih singkat, sekitar 5 bulan.
Untuk steak perlu teknik khusus.
Yaitu tanah yang telah dimasukkan ke dalam polybag diberi ruang menggunakan jari agar akar tanaman nantinya dapat tumbuh.
Tanam edible flower, apa nih yang kira-kira perlu diperhatiin?
Sebenarnya sih untuk edible flower, apalagi jenis untuk dimakan ya.
Susah gampang. Susah gampang ya.
Karena kan tidak mengandung sama sekali bahan kimia ya.
Otomatis mungkin kita perhatian aja, sabar, teliti, itu aja.
Siramnya gimana tuh, berapa lama penyiraman?
Untuk penyiraman musim.
Kalau musim penghujan gini mungkin 3 hari atau 2 hari sekali.
Edible flowers ini dipanen seminggu sekali dengan masa panen sekitar 4 hari.
Saat dipanen, bunga digunting di bagian batang.
Terdapat sekitar 18 jenis edible flower dengan warna warna yang indah.
Mulai dari generium, dahlia, aster, dianthus, hingga torenia.
Jenis bunga yang menjadi favorit yaitu miniatur rose, pansy, dan French marigold.
Karena daya tarik warna dan rasanya, juga daya tahan yang lebih kuat hingga 2 minggu setelah dipetik.
Setelah dipanen, bunga dikemas menggunakan wadah mika transparan.
Sebelum dimasukkan, wadah perlu diberikan alas tisu yang disemprot air mineral untuk menjaga kelembaban.
Bunga paling ringan seperti pensi bisa diletakkan di bagian atas.
Tutup kembali dengan tisu yang disemprot air mineral agar lebih tahan lama.
Rata-rata edible flower bertahan sekitar seminggu.
Velia Karisa, pemilik kebun sejak 2017 ini menjelaskan bunga-bunga segar tersebut langsung didistribusikan ke sejumlah restoran mitra.
Indonesia bagus pasarnya karena memang sejak tahun 2018 penggunaan edible flowers di Indonesia mulai booming.
Dengan banyaknya restoran-restoran fine dining, jadi masyarakat kita kan terutama yang di kota-kota besar, mereka tuh senang untuk makan di tempat yang bagus.
Terus yang instagramable, makanan juga bisa difoto cantik-cantik.
Nah, jadi edible flower saat ini memang sangat menguntungkan bisnisnya.
Bunga-bunga cantik ini sudah selesai di packing dan akan saya bawa ke restoran untuk dipadukan dengan makanan yang pastinya nggak kalah menarik.
Hi, Chef Gil. Hello. Wow, you bring some

We'll be cooking some nice starter with that today.
Salah satu restoran di kawasan SCBD Jakarta Selatan menggunakan edible flower pada beberapa masakannya.
Nah, bersama Chef Gilles.
Saya akan menyajikan edible flowers bersama asparagus putih yang sudah direbus.
Pure dibuat dari campuran asparagus hijau dan bayam.
Setelah itu, seluruh bahan ditata di atas piring, termasuk jamur truffle dan daging sapi kering.
Edible flower ditambahkan sebagai sentuhan akhir.
There's a few have a little bit of taste, but.
Subtle, ya. Like you.
Geranium.
Or some of the marigolds.
Have a bit flavor. Some are very bland, so some.
Is only for the color.
And a little bit of.
Smell, of course, some flowers.
How does it taste like? Is it like a herb or like? Yes, so.
ya beberapa punya rasa hirup
Flavor. Some are a little bit fruity.
Some are a bit.
Spicy, but in general, they're not too.
Strong, yeah. Not like herbs, they're quite mild. Yeah.
Lanjut, saya mau membuat hidangan lain bersama Chef Stefu.
Bahan utamanya adalah ayam panggang dengan mentega dan bawang putih.
Juga nasi yang dicampur dengan pesto dari basil ditambah sayuran tumis.
Ada tips dari Chef Stefu nih.
Dalam padu padan warna makanan dengan bunga.
Untuk makanan panas seperti daging, pilih bunga yang tebal.
Sementara bunga yang lebih tipis bisa digunakan pada sayur yang tidak panas agar bunga tidak layu.
Kalau makanan ini bisa pakai edible flower yang mana biasanya?
Jadi saya pilih pakai dahlia.
Ya, tapi kan nggak mungkin kita semua kan.
Utuh, jadi kita pakai yang kecil-kecil.
Ya, kita pakai kelopaknya.
Satu, membuat dia menjadi lebih warnanya lebih kontras.
Jadi ada merah, ada hijau. Nah, itu warna-warna yang kita inginkan.
Nih, cantik dan indah kan makanan yang sudah dihias menggunakan edible flower?
Perpaduan makanan dan bumbunya sangat pas di lidah.
Dengan tambahan bunga sebagai pelengkap, sedikit menambah cita rasa dan aroma menjadi lebih kaya.
Tapi tak mengubah rasa utama makanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.